Inilah fenomena matahari kembar di langit Makassar hari Minggu petang.
Video yang direkam warga BTN Berua Mitradaya sudah dilihat lebih 47 ribu kali.
Dan mendapat berbagai respon dan disukai lebih 3.000 orang.
Respon yang muncul positif maupun negatif.
Kaget juga pas melihatnya karena ini pertama kali dilihat di Kota Makassar.
Dan direkam oleh warga.
Tapi kalau info-info yang didengar katanya itu pantulan sinar cahaya matahari.
Fenomena alam ini bagi Balai Besar Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Wilayah 4 Makassar adalah fenomena alam biasa.
Kejadian akibat efek optis ini serupa sering terjadi di beberapa tempat.
Untuk fenomena sundome itu merupakan fenomena optis.
Yang mana itu dapat menimbulkan adanya titik-titik terang di langit.
Fenomena sundog ini dia bisa terjadi kapan saja dan di mana saja.
Dan ini fenomena ini sudah biasa terjadi ya.
Kemarin juga ada di Riau kalau nggak salah.
Fenomena serupa pernah terjadi di Kepulauan Riau Oktober 2018 lalu.
Bahkan mataharinya hingga kembar empat.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.